Pemerintah Kota Bandung terus melakukan percepatan pemberian vaksinasi booster.
Saat ini vaksinasi booster di Kota Bandung baru mencapai 63 ribu dosis dan saat ini kelompok lansia
Serta masyarakat rentan masih menjadi prioritas pemberian vaksinasi booster di Kota Bandung.
Namun, masyarakat umum juga diperbolehkan mengikuti pemberian vaksinasi booster asalkan memenuhi sejumlah persyaratan.
Kita akan memantau jalannya vaksinasi booster yang tengah berlangsung di Bandung, Jawa Barat.
Sudah ada produser lapangan CNN Indonesia, Laisa Nisa.
Selamat pagi Laisa, bagaimana jalannya vaksinasi booster untuk hari ini di sana?
Selamat pagi Lianita, memang untuk di Kota Bandung sendiri pemberian vaksinasi booster ini sudah berlangsung sejak tanggal 13 Januari 2020.
Ini atau sekitar kurang lebih sudah berlangsung 2 minggu lamanya.
Dan memang untuk di Kota Bandung, pemberian vaksin booster ini dilaksanakan di sejumlah puskesmas.
Tepatnya ada sekitar 80 puskesmas yang ada di Kota Bandung.
Serta juga di sejumlah rumah sakit umum daerah dan beberapa sentra atau pos vaksinasi yang sudah berkoordinasi dengan Dinas Kesehatan.
Hal ini dilakukan untuk melakukan percepatan begitu proses pemberian vaksinasi booster kepada warga Kota Bandung.
Di mana memang berdasarkan data dari Dinas Kesehatan sendiri saat ini tercatat sudah baru sekitar 63.131 dosis saja yang sudah diberikan.
Atau baru sekitar 3,23% dari.
Total jumlah sasaran vaksinasi yang mencapai 1,9 juta orang di Kota Bandung.
Dan memang untuk vaksinasi booster sendiri saat ini di Kota Bandung ini masih memprioritaskan lansia serta masyarakat rentan.
Namun dalam pemberlakuannya memang masyarakat umum juga di Kota Bandung ini sudah diperbolehkan begitu untuk mendapatkan vaksinasi booster.
Asalkan mereka sudah mendapatkan atau memenuhi sejumlah persyaratan, di antaranya adalah sudah berusia 18 tahun ke atas.
Lalu juga sudah mendapatkan vaksinasi dosis kedua.
Minimal 6 bulan terakhir.
Dan selain itu memang untuk saat ini juga pemberian vaksinasi booster untuk masyarakat non lansia di Kota Bandung ini juga baru dikhususkan.
Atau diprioritaskan kepada mereka yang memegang KTP Kota Bandung saja.
Mengingat memang sesuai dengan peraturannya bahwa pemberian vaksin booster ini baru diperbolehkan.
Dilakukan di daerah-daerah yang sudah memenuhi persyaratan minimal 70% vaksinasi dosis, capaian vaksinasi dosis pertama.
Serta 60% capaian vaksinasi dosis kedua.
Sehingga memang untuk masyarakat umum saat ini untuk di Kota Bandung.
Yang ber-KTP Kota Bandung saja.
Dan Lianita, memang untuk pemberian vaksinasi booster di Kota Bandung saat ini mengikuti arahan dari pemerintah pusat.
Di mana kombinasinya diberikan bagi penerima dua dosis vaksin Sinovac di vaksinasi pertama dan kedua.
Mereka akan diberikan setengah dosis vaksin Pfizer.
Sementara untuk mereka yang mendapatkan dua dosis vaksin AstraZeneca akan mendapatkan setengah dosis vaksin Moderna.
Dan pantauan kami.
Juga memang pemberlakuan atau pelaksanaan vaksinasi booster di Kota Bandung ini setiap harinya di beberapa puskesmas maupun pos-pos vaksinasi.
Seperti misalnya di Taman Dewi Sartika dan juga Pusdai beberapa waktu lalu, ini antusiasme masyarakatnya cukup tinggi begitu.
kalau kami pantau beberapa hari belakangan ini

Ada kalanya mereka yang tidak memenuhi syarat persyaratan pun mencoba datang ke lokasi-lokasi pemberian vaksin.

Meskipun pada akhirnya belum diperbolehkan karena tidak memenuhi sejumlah persyaratan.
Dan informasi yang kami dapatkan dari sejumlah puskesmas yang ada di Kota Bandung juga rata-rata ini dalam satu hari.
Puskesmas ini menyediakan sekitar 50 sampai 100 dosis vaksin yang akan diberikan kepada warga yang sudah mendaftar atau sudah memenuhi sejumlah persyaratan tadi.
Sementara untuk di pos-pos ataupun di sentra-sentra vaksinasi yang lebih besar seperti misalnya di Taman Dewi Sartika ataupun di fasilitas umum seperti di gedung-gedung seperti Pusdai begitu.
Dosisnya atau ya betul, dosisnya ini masih lebih tinggi begitu, bukan hanya 100 dosis yang disiapkan, namun bisa mencapai hampir 800 dosis dalam waktu beberapa hari.
Anita. Artinya Anda sejauh ini memantau tidak ada kendala begitu mengenai ketersediaan vaksin dengan antusiasme warga yang datang?
Ya, Linita, kalau dikatakan mengenai kendala, sebenarnya karena antusiasmenya ini cukup tinggi, tentunya dosis vaksin yang dibutuhkan juga cukup banyak.
Namun memang untuk saat ini dalam pemberian vaksinasi booster ini Dinas Kesehatan Kota Bandung mengaku bahwa mereka biasanya melakukan atau jika kekurangan dosis begitu mereka sebenarnya tinggal meminta saja penambahan dosis kepada Dinas Kesehatan Provinsi Jawa Barat.
Namun karena memang vaksin yang digunakan ini sebagian besar merupakan Pfizer.
Di mana memang dalam penyimpanannya ini harus membutuhkan alat khusus di minus 70 derajat sehingga waktu penyimpanannya pun tidak bisa terlalu lama karena terkendala dengan expired date.
Sehingga memang pemerintah Kota Bandung ini sekarang lebih meminta sedikit-sedikit begitu, dan mereka menjadwalkan dalam satu minggu saja misalnya mereka butuh stok berapa dan hanya itu saja yang harus dihabiskan.
Mereka tidak bisa meminta stok yang cukup banyak karena terkendala tadi dengan peralatan.
Karena ditakutkan juga bahwa jika terlalu lama maka vaksin tersebut malah tidak bisa digunakan lagi karena sudah kadaluarsa.
Sementara itu untuk kendala lainnya dalam pelaksanaan vaksinasi booster ini lebih kepada syarat-syarat administrasi begitu, di mana memang ada sejumlah warga yang belum mendapatkan sertifikat vaksin di aplikasi Peduli Lindungi.
Namun mereka bisa memperlihatkan juga sertifikat vaksin mereka saja yang dicetak ataupun yang sudah mereka dapatkan begitu, tidak di dalam aplikasi.
Saja untuk sebagai bukti begitu bahwa mereka sebenarnya sudah memenuhi persyaratan minimal dosis duanya sudah berlangsung, sudah diberikan dalam waktu 6 bulan terakhir, Lianita.
Baik, terima kasih Laisa Nisa melaporkan dari Bandung, Jawa Barat. Selamat pagi.